Hasil tes PCR di Bandara Soekarno-Hatta dapat diketahui dalam waktu 3 jam saja.
Fasilitas ekspres ini dikeluarkan oleh Angkasa Pura.
Menyusul adanya instruksi Menteri Dalam Negeri No 53 Tahun 2021.
Yang mewajibkan semua penumpang pesawat terbang termasuk di wilayah Jawa, Bali,
Memiliki hasil negatif dari tes PCR yang mulai berlaku di Bandara Suta 24 Oktober kemarin.
Layanan PCR Express ini berada di Airport Health Center Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Meski hasil pemeriksaan keluar lebih cepat, harga PCR Express ini tetap Rp495.000.
Atau sama dengan tarif PCR biasa yang hasilnya baru keluar 1 kali 24 jam.
Penumpang diharuskan mendaftar secara daring, menunjukkan data diri dan tiket.
Yang membuktikan bahwa penumpang akan berangkat di hari yang sama.
Dan sebagai upaya mendukung penumpang pesawat dalam memenuhi
Ketentuan tes PCR, Angkasa Pura mendorong agar hasil tes PCR.
Yang dilakukan di Airport Health Center di Bandara Soekarno-Hatta dapat diketahui lebih cepat.
Yakni 3 jam atau secara ekspres dan tanpa adanya perbedaan harga.
Kita update informasi lengkapnya langsung dengan koresponden CNN Indonesia.
Mahardika Utama di Terminal 3 Bandara Suta.
Selamat pagi, Dika.
Dika, kita ingin mengetahui lebih lengkap skema atau seperti apa alur pelayanan yang diterapkan.
Dengan sistem baru tes PCR Express di Bandara Suta ini, Dika?
Ya, selamat pagi Ferdi.
Layanan PCR Express yang hasilnya bisa diketahui 3 jam saja berada di Airport Health Center Terminal 3.
Dan kalau kita bicara soal alurnya seperti apa, yang pertama harus diketahui.
Ini adalah layanan khusus bagi penumpang pesawat yang akan terbang atau berangkat di hari yang sama.
Tetapi tidak memiliki bukti negatif dari pemeriksaan PCR.
Sebagaimana disyaratkan dalam instruksi Mendagri nomor 53 tahun 2021.
Dan juga surat edaran Satuan Tugas Penanganan COVID-19 nomor 21 tahun 2020.
Mereka diharuskan untuk mendaftar secara daring melalui Pharmalab.
Lalu kemudian menunjukkan identitas bagi penumpang domestik melalui KTP.
Dan melalui paspor untuk penumpang internasional.
Lalu kemudian mereka juga menunjukkan tiket keberangkatan yang membuktikan bahwa mereka berangkat.
Di hari yang sama.
Ini di belakang saya adalah tempat layanan tes drive-thru PCR yang hasilnya dapat diketahui 3 jam saja.
Kalau kita bicara soal sebenarnya ada berapa tempat layanan PCR yang hasilnya bisa diketahui 3 jam ini di Bandara Soekarno-Hatta.
Hanya ada satu saja, Ferdi, yaitu di tempat ini.
meskipun di bandara soekarno hatta ada beberapa layanan tes pcr seperti di walk in terminal tiga

Juga di Terminal 2, tetapi di sana atau di tempat lain selain di tempat ini.
Hasilnya tetap diketahui 1 kali 24 jam.
Layanan ini dibuka sejak pukul 6 pagi tadi dan sejak pukul 6 sampai saat ini sudah hampir pukul 9.30.
Sedikitnya ada sekitar 15 calon penumpang pesawat yang melakukan tes PCR di layanan drive-thru PCR Express di Bandara Soekarno-Hatta Terminal 3 ini.
Dari hasil pengamatan.
Pengamatan kami, mayoritas yang melakukan tes PCR di sini adalah mereka.
Calon penumpang pesawat yang tidak mengetahui bahwa kini ada aturan baru yang mengharuskan penumpang pesawat di wilayah Jawa Bali.
Menggunakan hasil negatif dari pemeriksaan PCR meskipun mereka sudah vaksin dua kali atau sudah mendapatkan dua dosis vaksin.
Karena sebelumnya mereka mengetahui bahwa jika sudah memiliki hasil vaksin dua kali.
Mereka diperkenankan untuk memiliki atau menggunakan.
Bukti negatif dari pemeriksaan antigen saja.
Dan tadi dari pengamatan saya, hasilnya bahkan keluar sebelum 3 jam. Bahkan ada yang 2 jam pun sudah diketahui hasilnya. Dan yang
Menjadi pertanyaan lalu bagaimana tingkat akurasinya? Apakah tingkat akurasi dari pemeriksaan PCR Express ini sama dengan hasil pemeriksaan dari PCR yang biasa yang bisa diketahui 1 kali 24 jam?
Tadi petugas medis di tempat ini memastikan bahwa hasilnya.
Atau akurasinya sama dengan tes PCR yang biasa diketahui hasilnya 1 kali 24 jam.
Dan mengenai harga, Ferdi, harganya sama saja Rp495.000 sesuai dengan surat edaran Kementerian Kesehatan tentang batas atas atau harga tarif tertinggi dari pemeriksaan PCR yaitu Rp500.000.
Dan di sini harganya 495.000 atau sama dengan layanan PCR yang hasilnya 1 kali 24 jam yang bisa dilakukan di beberapa titik lainnya di Bandara Soekarno-Hatta ini.
Dika, kita coba asumsikan simulasinya butuh berapa jam begitu calon penumpang yang akan menggunakan layanan walk-in atau drive-thru PCR Express ini.
Informasi ini juga penting karena ini juga berhubungan dengan keberangkatan mereka menggunakan moda transportasi pesawat udara tentunya di sana.
Ya, ini memang cukup menarik karena tadi pun cukup banyak penumpang atau calon penumpang pesawat yang cukup tergesa-gesa.
Mereka cukup khawatir menunggu hasil PCR karena mepet dengan jadwal keberangkatan mereka.
Dan di belakang saya saat ini sudah ada satu lagi calon penumpang yang tengah melakukan tes PCR secara drive-thru di Airport Health Center Terminal 3 ini.
Dan skemanya mereka memang harus menunggu 3 jam.
Jadi kalau mau aman sebetulnya mereka datang 5 sampai 6 jam sebelum keberangkatan dari pesawat yang akan mereka gunakan.
Jangan sampai dalam waktu 1-2 jam menuju keberangkatan mereka baru melakukan tes, karena ini akan sangat riskan meskipun tadi dari pantauan saya ada beberapa penumpang yang hasil PCR-nya diketahui keluar.
jangan sampai dalam waktu satu dua jam menuju keberangkatan mereka baru melakukan tes karena ini akan sangat riskin meskipun tadi dari pantauan saya ada beberapa penumpang yang hasilnya sudah bisa diketahui
Dan mereka pun akhirnya bisa melanjutkan penerbangan ke destinasinya masing-masing.
Baik, Dika, informasi ini penting agar tidak tergesa-gesa begitu ya, atau bahkan ketinggalan pesawat.
Jadi memang butuh spare waktu yang lebih lama, 5 hingga 6 jam untuk bisa mendapatkan layanan drive thru atau walk in PCR.

Terima kasih koresponden CNN Indonesia Mardika Utama dari Terminal 3.
Bandara Suta Soekarno-Hatta.